Kemendikbudristek mengklarifikasi data temuan klaster sekolah yang disebut-sebut jumlahnya meningkat setelah uji coba tatap muka terbatas dimulai.
Bagaimana sebenarnya jumlah data klaster sekolah dan bagaimana mitigasi yang harus dilakukan saat uji coba belajar tatap muka terbatas sudah mulai berlangsung di berbagai daerah.
Kita akan mengulasnya malam ini.
Sudah bergabung bersama kami Direktur SMA Kemendikbud Ristek Suhartono Arham dan Epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo.
Pak Anton, Pak Windu, selamat malam, apa kabar?
Selamat malam Mbak Elvira, kabar baik Alhamdulillah.
Alhamdulillah sehat-sehat selalu. Terima kasih waktunya malam hari ini. Saya ke Pak Anton terlebih dahulu.
Pak Anton dari Kemendikbudristek sudah mengklarifikasi begitu ya Pak, data survei sebelumnya menyebut-nyebut ada klaster sekolah ke 2,8% lebih dari 1.000 responden begitu.
Jadi yang sebenarnya, data yang sebenarnya bagaimana, Pak?
Baik, terima kasih Mbak Elvira. Ini.
Sebenarnya kemarin tanggal 24 September ya, Pak Dirjen PAUD Dasmen, Pak Jumeri telah melakukan press release ya untuk mengklarifikasi hal ini.
Jadi memang angka 2,8% itu bukanlah data klaster COVID-19 sebenarnya.
Tetapi data satuan pendidikan yang melaporkan kepada kami adanya warga sekolah yang pernah tertular COVID-19.
Artinya sehingga dengan demikian ada lebih dari 97% satuan pendidikan yang sebaliknya ya tidak memiliki warga sekolah yang pernah terpapar COVID-19.
Jadi ini ada bukan data yang terpapar sebenarnya 2,8, tapi data sekolah yang melaporkan.
Sebenarnya seperti itu ya.
Nah, faktanya bagaimana, Pak?
Kita tahu di beberapa wilayah sudah dimulai begitu uji coba tatap muka terbatas. Sampai saat ini laporan yang masuk di Kemendikbud.
Ristek, apakah memang ada ditemukan klaster yang cukup masif meskipun angkanya tidak terlalu besar seperti hasil survei yang sempat disebutkan sebelumnya?
Ya, mungkin yang pertama perlu kita agak meluruskan sedikit ya istilah klaster ini kan.
Karena kalau kita mendengar klaster ini kan kita terus terang jadi agak menyeramkan dalam tanda petik ya.
Yang kami maksudkan begini, jika ada satu temuan ya, dua atau tiga kasus di satu sekolah.
Menurut saya apakah ini sudah termasuk bisa kita kategorikan klaster atau bukan kan.
Nah, dari segi jumlah kan relatif tidak terlalu banyak.
Memang apa ya, seperti yang terbaru ya, mungkin teman-teman juga media juga saya kira sudah meliput itu cukup masif saya kira dalam beberapa hari ini.
Seperti yang terjadi di SMA Negeri 1 di Padang Panjang ini kan memang jumlahnya relatif banyak.
Namun di luar itu saya kira ya untuk jenjang SMP.
Juga ada ya. Kita mendengar 2 hari yang lalu di Kabupaten Purbalingga juga.
Tapi di luar dua sekolah itu dalam pemantauan kami ini sepertinya enggak.
Nggak ada yang sejumlah sebanyak itu.
Kalaupun ada ini mungkin satu dua, baik itu guru maupun siswa peserta didiknya.
Seperti itu, Mbak.
Dan mengenai ini kita juga melakukan pemantauan ya.
Saya ingin sedikit menambahkan.
Sejak dimulainya PTM terbatas, tentu saja kita tidak akan meninggalkan.
Tidak akan melupakan pemantauan yang secara ketat ya.
Ini kita melibatkan selain kami di pusat, tentu saja juga kita bekerja sama dengan teman-teman Dinas Pendidikan.
Ada juga UPT kami di tiap-tiap provinsi yang membantu melakukan pemantauan terkait dengan pelaksanaan PTM terbatas ini.
Terutama apakah memang satuan pendidikan itu sudah betul-betul siap untuk melaksanakan PTM terbatas.
Ada daftar periksa yang menjadi persyaratan mutlak yang harus dipenuhi.
Ada sejumlah checklist yang semuanya harus lengkap ada.
Jika ada satu poin saja di dalam checklist itu yang belum terpenuhi.
Itu sekolah dilarang untuk membuka kelas tatap muka.
Bahkan kalau di Provinsi DKI misalnya, kita mengapresiasi sekali langkah-langkah antisipasi yang dilakukan oleh Dinas Pendidikan DKI Jakarta.
Ada semacam uji coba dulu, sekolah dinilai dulu kelayakannya oleh pemerintah daerahnya, oleh dinas pendidikan.
Jika memang dianggap sudah layak ya dilakukan uji coba selama satu minggu.
Baru nanti dibuatkan SK bahwa sekolah tersebut memang sudah diizinkan untuk menggelar tatap muka terbatas.
Jadi kita cukup ketat sebenarnya, Mbak. Jadi untuk
Untuk mengamankan siswa kita, peserta didik kita, dan seluruh warga sekolah dari adanya kemungkinan terpapar COVID-19.
Sebenarnya kita sudah cukup ketat.
Checklistnya apa saja, Pak Anton?
Memang kita beberapa kali begitu ya dilakukan persiapan dari pihak sekolah, dari pihak pemerintah daerah.
Termasuk salah satunya adalah persetujuan orang tua.
Tapi pasca varian Delta merebak, apakah ada checklist tambahan atau apa saja indikatornya?
Kemudian akhirnya sekolah bisa diberikan izin untuk mulai uji coba tatap muka terbatas.
Yang pertama tentu saja ketersediaan alat-alat untuk mencegah penularan COVID-19.
Kita tahulah ya, tersedianya tempat cuci tangan dan air yang mengalir dalam jumlah yang cukup.
Sesuai dengan jumlah kelas.
Idealnya satu kelas memiliki satu tempat cuci tangan tersendiri.
Ada juga pengukuran suhu, penggunaan hand sanitizer, masker.
Anak-anak juga dijaga, menjaga jarak.
Jumlah maksimal di dalam satu kelas sudah kita tentukan.
Untuk jenjang SMA misalnya maksimal.
Dan itu artinya ada separuh anak yang bisa mengikuti pembelajaran tatap muka di kelas.
Yang tentu saja atas izin orang tuanya.
Ada separuhnya lagi itu mengikuti pembelajaran dari rumah seperti sebelum-sebelumnya. Jadi ada.
Semacam blended learning ya, percampuran mix antara belajar tatap muka di kelas.
Dan juga dengan belajar secara daring di rumah masing-masing.
Saya ke Pak Windu, apakah checklist tadi yang disampaikan Pak Anton itu sudah cukup?
Atau memang perlu ada tambahan celah checklist lain yang ditambahkan, Pak Windu?
Ya, aneh ya.
Tadi tidak sempat tidak mendengar suara Pak Anton dengan jelas ya.
jadi tidak tahu
Tidak tahu persis yang disampaikan beliau.
Tapi prinsipnya kan setiap sekolah yang akan mengaktifkan PTM terbatasnya ini kan.
Dan itu sudah dilakukan ya kan.
Pra PTM, ya, jadi ada checklistnya.
Bahkan pihak Ikatan Dokter Anak Indonesia itu malah menambahi item-item tertentu juga.
Tadinya belum ada di checklist yang di Kemendikbudristek itu.
Saya kira kalau itu sudah dilaksanakan dengan baik.
Hingga sekolah tentunya sudah bisa dianggap pantas, layak, dan aman.
Untuk melakukan PTM terbatas.
Nah, cuma sekarang kan masalahnya adalah kepatuhan.
Jadi kan gini.
Kalau PTM-nya sudah, artinya berdasarkan assessment.
Kemudian juga mestinya kan juga ada asesmen risiko bagi keluarga.
Jadi keluarga itu kan gini.
Anak persoalan PTM terbatas itu kan bukan hanya soal anak dan sekolah.
Karena anak sendiri itu bisa saja adalah.
Apa namanya, golongan yang risikonya rendah ya.
Bila mereka tertular itu tidak akan bergejala berat.
Karena mereka relatif adalah berdaya tahan tubuh yang lebih baik daripada orang dewasa maupun apalagi orang tua.
Nah, tapi kalau anak sampai tertular.
Entah di sekolah.
Maka dia membawa virusnya ke rumah.
Jadi artinya asesmen risiko di rumah harus dilakukan juga kan.
kalau anak tertular
Kalau di rumah itu ada anggota keluarga yang belum divaksinasi sama sekali.
Dan di sana kebetulan yang belum divaksinasi adalah orang yang berisiko tinggi, yaitu lansia.
Dan atau yang mempunyai komorbid.
Seharusnya anak tidak boleh diizinkan untuk sekolah.
Karena kalau ada apa-apa.
Mereka akan membawa virusnya ke rumah.
Nanti yang terkena menjadi korban.
Bukan anaknya, anak-anak itu relatif.
Dia nggak apa-apa, akan sembuh.
Sebagian besar begitu.
Karena angka kematian pada anak-anak relatif lebih kecil, ya 0, sekian persen.
Kalau orang dewasa ya itu.
Kalau pada orang dewasa muda.
Antara 2 sampai 7 persenan.
Lansia lebih dari 10%.
Kalau anak-anak 0, sekian persen.
Meskipun kita tidak boleh bahwa seorang pun yang terkena itu kita anggap sebagai angka.
Statistik doang nggak boleh ya.
Tetapi relatif risikonya rendah.
Tetapi mereka akan membawa menjadi penular.
Bagi orang yang ada di rumah.
Dan juga bukan persoalan sekolah saja loh ya.
Sekolah itu atau PTM terbatas itu aman.
Bila anak itu ketika masuk sekolah.
Itu berada di bubble ya, berada di gelembung.
Artinya gini, kan kita tahu bahwa dari sekolah ke rumah itu.
Atau dari rumah ke sekolah itu ada perjalanan.
Yang berbahaya itu di perjalanan gitu.
Bukan soal sekolah dan rumah.
Kalau sekolah asal dia sudah melakukan asesmen pra PTM.
Oh, sudah lolos gitu ya.
Yang tidak lolos kan tidak boleh mengadakan PTM.
Karena tidak memenuhi syarat.
Yang memenuhi syarat berarti aman.
Nggak masalah anak berada di sekolah.
Rumah pun kita anggap adalah
Apa namanya, situasi yang aman.
Relatif ya, meskipun banyak perilaku keluarga pun.
Tidak bagus juga dalam hal protokol kesehatan.
Tapi kita anggap rumah dan sekolah itu aman.
Nah, tetapi perjalanan ini loh yang tidak aman.
Tapi kalau anak itu bubble to bubble, artinya.
Ketika berangkat ke sekolah diantar orang tua.
Atau anggota keluarga serumah, aman.
Ya, atau dia tidak menggunakan kendaraan umum.
Menggunakan kendaraan pribadi sendiri misalnya ya.
Dia nyetir sendiri, entah motor, entah ini.
Tapi asal tidak mampir-mampir.
Itu bubble to bubble, aman.
Begitu bubble-nya bocor, ya.
Mereka ada yang berangkat ke sekolah.
Atau pulang dari sekolah naik kendaraan umum.
Atau keluyuran sama teman-temannya.
Bocor itu yang berisiko tinggi terjadinya.
Penularan akan muncul klaster sekolah.
Maupun klaster keluarga.
Nah, jadi prinsipnya begini ya.
Sekarang yang kita harus lakukan itu adalah monitoring terus-menerus.
Ya, selama PTM ini dilaksanakan.
Monitoring dari hari ke hari.
Itu yang kita sebut sebagai surveillance.
Ya, dan.
Dan ingat bahwa sekolah.
Di sekolah itu ada UKS ya.
Jadi usaha kesehatan sekolah.
Dan itu selalu harus bekerjasama dengan puskesmas.
Jadi surveillance-nya berbasis pada gejala misalnya.
Begitu ada anak sekolah ya.
Jadi anak didik atau pendidiknya.
Atau tenaga kependidikannya.
Yang gejala, ya.
Punya gejala harus segera dilaporkan.
Harus segera dites.
Ya, apa pun itu.
Apakah demam, apakah ketika masih di rumah ya?
Di sekolah harus ada satgas.
Ya, Satgas, di mana Satgas itu terdiri mestinya.
Ya tenaga kependidikannya, pendidiknya, dan anak didik.
Nah, itu harus terus-menerus melakukan surveillance.
Begitu ada gejala, langsung lapor ke puskesmas terdekat.
Di mana.
Apa?
Sekolah ini menjadi wilayah dari.
Apa namanya, wilayah kerja dari puskesmas itu.
Nanti puskesmas yang harus melakukan testing.
Itu kalau ketika ada gejala.
Ini terus menerus harus dilakukan, Mbak.
Artinya kan berbicara mengenai kepatuhan.
Harus ada sosialisasi yang lengkap begitu.
Berbicara monitoring artinya memang pengawasannya.
Tidak hanya tanggung jawab dari pihak sekolah.
Tapi juga bisa dikatakan lebih luas lagi.
Masyarakat bersama-sama.
Bagaimana kemudian hal ini bisa disatukan?
Sehingga tujuannya agar anak didik kita tidak menjadi klaster baru.
Ataupun tenaga pengajar tidak menjadi klaster baru COVID-19.
Kita akan bahas nanti usai jeda, tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kita masih membahas mengenai uji coba belajar tatap muka secara terbatas.
Yang sudah berlangsung di beberapa daerah.
Kembali saya ke Pak Anton.
Tadi ada beberapa poin yang disampaikan oleh Pak Windu.
Salah satunya monitoring, pengawasan juga harus diperketat.
Apakah misalnya tadi.
Kita ada informasi tadi sebelumnya.
Salah seorang kepala sekolah di Gresik mengatakan.
Mengusulkan melakukan tes antigen misalnya.
Secara acak sebulan sekali begitu.
Apakah ini kemudian menjadi salah satu opsi?
Atau ada strategi lainnya, Pak Anton?
Bisa sih menurut saya.
Mengomentari yang dari Gresik.
Saya sedikit mengomentari yang disampaikan Pak Windu.
Ini memang cocok, Pak.
Jadi memang pada saat di sekolah ini.
Karena anak-anak tertib sebetulnya.
Ini kita lihat sendiri ya.
Prokes itu bisa benar-benar dijalankan dengan.
Nah, begitu pulang dari sekolah ini.
Kami kebetulan beberapa waktu lalu meninjau PTM.
Di salah satu daerah yang Jakarta ini.
Nah, pada saat pulang kan anak-anak itu.
Banyak yang bahkan maskernya dilepas.
Maskernya ditaruh di dagu gitu ya.
Dan kemudian berhenti di warung.
Nah, hal hal seperti ini yang saya kira memang sesuai.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Windu.
Memang pengawasan ini menurut saya satu hal yang
Tidak hanya dilakukan oleh sekolah dan kepala sekolah serta gurunya.
Memang ya orang tua, peran serta masyarakat.
Untuk menyadarkan ya, mengingatkan anak-anak ini.
Saya kira juga menjadi penting ya.
Ini yang
Terkait dengan yang disampaikan oleh Pak Wimbo.
Lalu yang kemungkinan apakah mungkin kita melakukan.
Saya kira ini mungkin mungkin saja ya.
Karena bagaimanapun juga.
Satu mungkin dari segi.
Kalau kita bicara dari segi biaya.
Katakan seperti itu, mohon maaf ya.
Ini kan ada kecenderungan ini kan.
Tarifnya sekarang agak menurun dari segi tarif.
Tapi bukan hanya itu.
Saya kira ini kita tidak bisa bicara tarif saja.
Tidak bicara harga.
Kita bicara tentang keselamatan anak-anak kita.
Dan kita juga bicara tentang keberlanjutan.
Dari sekolah tatap muka ini.
Saya kira ini juga tetap bisa dilakukan.
Apakah itu dengan sampling secara acak.
Atau mungkin ada sekolah-sekolah tertentu.
Di daerah-daerah tertentu yang mungkin masih berada di level tiga.
3, itu yang mungkin kita perbanyak untuk melakukan semacam tes seperti itu.
Saya sependapat seperti itu, Mbak.
Kan kita tahu kemampuan sekolah.
Kebutuhan prokes itu pasti akan berbeda.
Oke, Jakarta menjadi standarnya, tadi Pak Anton menyampaikan.
Sudah cukup baik begitu monitoring pengawasannya.
Tapi kan mungkin hal berbeda ditemukan di berbagai daerah.
Bagaimana memastikan bahwa standar ini bisa terjaga, Pak Anton?
Baik, kalau mengenai kemampuan sekolah yang pertama, Mbak Fira.
Pemerintah kan sudah melakukan relaksasi terhadap penggunaan dana bos.
Jadi di era sekarang ini penggunaan dana.
Bos ini relatif sangat fleksibel.
Jadi bisa digunakan sesuai dengan kebutuhan tiap-tiap sekolah.
Saya kira ini juga bisa dimanfaatkan untuk misalnya.
Sekali-sekali kita melakukan semacam tes antigen.
Lalu memang kita mengakui standar satu daerah memang berbeda.
Jakarta yang kami lihat memang karena saya kebetulan.
Sempat beberapa sekolah kami kunjungi pada saat awal PTM terbatas ini dilaksanakan.
Memang sangat baik penerapan protokol kesehatannya.
Nah, tapi memang di daerah-daerah tertentu barangkali ini perlu kita lihat kembali.
Karena itu kita bekerja sama dengan Dinas Pendidikan tentu saja ya.
Dinas pendidikan yang memang memiliki jangkauan lebih dekat dengan sekolahnya masing-masing.
Untuk setiap hari secara berkala memantau pelaksanaan PTM di tempat masing-masing.
Dan sekali lagi juga kami ada memanfaatkan UPT kami yang ada di 34 provinsi untuk membantu.
Melakukan monitoring terkait dengan PTM terbatas.
Tapi tentu saja karena memang jumlah sekolah ini sangat besar, sangat banyak.
Tentu kita memiliki keterbatasan sumber daya.
Jadi memang mungkin belum semua sekolah yang melaksanakan PTM itu mampu kita pantau, kita monitor.
Tapi kita mengambil sampling ya dengan kriteria tertentu, misalnya daerah-daerah yang memang.
Saya katakan tadi yang memang wilayahnya masih masuk level 4 dan level 3 misalnya.
Itu yang jadi prioritas.
Kita untuk selalu untuk lebih intens kita kunjungi.
Kira-kira seperti itu, Pak Sira.
Oke, baik Pak Anton.
Jika kemudian ada laporan sekolah yang memaksakan untuk masuk tetapi tidak bisa menyediakan kemampuan.
Untuk protokol kesehatan yang baik dan benar begitu. Bagaimana cara melaporkannya?
Apakah ada sanksi terkait hal ini?
Saya kira bukan sanksi sih sebenarnya ya.
Yang pertama kan sekolah itu harus menyadari.
Apakah memang sekolahnya sudah memenuhi persyaratan untuk menggelar tatap muka terbatas.
Yang pertama tentu saja checklist itu yang pertama ya.
Kedua, izin dari dinas pendidikannya.
Dan saya ingin perlu juga saya sampaikan, Mbak Kira.
Kait dengan PTM terbatas ini, bagi sekolah yang gurunya sudah divaksin,
Dan berada di zona 3, 2, dan 1 itu wajib membuka kelas tatap muka terbatas.
Meskipun sudah berada di zona 3.
Guru guru di sekolah anaknya ini sudah divaksin semua.
Misalnya orang tua menganggap masih ada keraguan ini untuk mengirim anaknya belajar tatap muka.
Ini menjadi pilihan orang tua bisa memilih untuk mengikutkan.
Mengizinkan anak-anaknya ikut belajar tatap muka di sekolah.
Atau tetap mengikuti pembelajaran secara jarak jauh ya.
Melalui media daring dan sebagainya.
Artinya menjadi pilihan.
Nah, pertanyaan saya kembali, jika kemudian dari pihak sekolah tidak mampu memfasilitasi.
Karena memang sudah memutuskan untuk tatap muka.
Artinya apa langkah yang bisa dilakukan orang tua?
Mohon tidak mampu memfasilitasi dari sisi mana, Mbak?
Artinya jika kemudian memang sekolah sudah memutuskan akan membuka.
Ataupun melakukan tatap muka.
Tapi per individu ada beberapa orang tua yang menolak.
Nah, opsinya bagaimana jika memang tidak bisa difasilitasi oleh pihak sekolah?
Untuk tetap melakukan PJJ.
Sekolah harus mampu, dan itu memang tugas sekolah, Mbak.
Wajib berarti ya Pak?
Ya memang nggak ada pilihan tidak. Misalnya gini.
Oh, kalian anak-anak yang nggak mau tatap muka, ya sudah nggak usah sekolah.
Begitu. Tetap itu bukan pilihan bagi sekolah.
Jadi sekali lagi, bagi sekolah itu wajib membuka kelas tatap muka.
Sekaligus wajib menyiapkan pembelajaran jarak jauh, pembelajaran dari rumah.
Nah, metodenya ya monggo, itu juga sangat-sangat fleksibel.
Ya, bagi daerah tertentu yang barangkali infrastruktur internet, jaringan.
Dan ketersediaan device sudah memadai, saya kira mungkin bisa dengan Zoom ya.
Tapi tidak hanya cara seperti itu saya kira. Ada.
Ada beberapa metode yang bisa digunakan oleh sekolah.
Intinya, sekolah tidak boleh hanya melayani pembelajaran tatap muka.
Sementara bagi anak-anak atau orang tuanya belum tidak memperoleh layanan pendidikan ini nggak boleh.
Oke, Pak Windu, kita tahu saat ini positivity rate cukup rendah di Indonesia di beberapa wilayah.
Kita lihat juga bagaimana penurunan level PPKM jika ada keraguan orang tua untuk mengikutsertakan anaknya dalam pembelajaran tatap muka terbatas.
Bagaimana Pak Windu?
Ya kan.
ya kan orang tua kan punya
Kan punya.
Punya kewajiban untuk melindungi anak anaknya sendiri kan ya. Ya, jadi.
Dan itu adalah hak juga bagi orang tua ya untuk tetap anaknya mendapatkan pendidikan meskipun tidak melalui tatap muka tadi ya, bisa melalui daring.
Jadi nggak masalah, orang tua itu tetap apa namanya punya hak dan kewajiban tadi ya.
Kewajibannya adalah melindungi anaknya sendiri.
Dan apa haknya untuk agar anak tetap mendapatkan didikan yang sama ya.
Meskipun dengan cara yang berbeda.
Jadi artinya tidak bisa dipaksakan anak itu harus mengikuti pelajaran secara tatap muka.
Jadi nggak masalah sebetulnya ya selama masih di dalam situasi pandemi.
Karena sekali lagi pandemi belum berakhir, ya kan?
Jadi orang tua boleh lindungi anaknya.
Itu nggak boleh dipaksakan anak harus datang ke sekolah.
Ya, kecuali nanti kalau pandemi sudah terkendali.
Ya, sudah terkendali, kita cabut situasi daruratnya.
Kan Indonesia ini kan masih dalam.
Dalam status darurat kesehatan masyarakat gitu loh ya.
Jadi dalam situasi darurat kesehatan masyarakat itu tadi ya.
Jadi kita semua harus melindungi.
Seluruh warga kita ya, termasuk anak, terutama anak-anak kan.
Agar tidak menjadi korban atau tidak menjadi tular.
Jadi gitu, Mbak. Jadi itu.
Nah, menurut saya yang penting begini loh ya.
Yang penting itu kan tadi saya katakan surveillance ya.
Pada saat di awal ya kita patuh.
Ya, jadi semua SOP protokol dipatuhi.
Baik itu oleh pendidik, oleh anak didik maupun tenaga kependidikan.
Tapi lambat laun kita ini sering luntur gitu.
Nah, monitoring dan pengawasan itu harus selalu dilakukan.
Baik itu oleh Satgas internal sekolah sendiri maupun Satgas daerah.
Jadi kalau ada pelanggaran itu tidak boleh ada apa ya, tidak boleh ada pemaafan gitu ya.
Jadi artinya tetap harus ada sanksi.
Kalau ada pelanggaran terhadap protokol kesehatan.
Dan protokol kesehatan itu tentu didukung oleh sarana prasarana.
Jadi sarana prasarananya juga harus baik.
Dan itu harus dipantau terus-menerus.
Kalau ada kekurangan ya itu kadang-kadang.
Sekolah yang mungkin punya kekurangan dalam hal tertentu ya.
Dan memang tidak mampu ya harus dibantu.
Kan gitu ya.
Atau dia terpaksa harus menutup PTM terbatasnya, ya kembali ke daring.
Kalau memang ternyata dalam periode tertentu ternyata nggak sanggup misalnya ya.
Sanggup misalnya menyediakan beberapa hal ya yang menunjang pelaksanaan prokes.
Kemudian tadi surveillance.
Itu harus selalu dilakukan ya, surveillance.
Ya, jadi artinya kerjasama dengan puskesmas.
Dan surveillance itu tidak harus misalnya melakukan testing setiap sebulan sekali.
Itu biayanya besar.
Surveillance itu secara epidemiologi ya itu harus berbasis pada risiko.
Ya, jadi kalau ada risiko misalnya ada keluarga keluarga dari apakah itu anak didik,

Tenaga pendidikan yang punya gejala di rumah saja gitu.
Itu harus dilakukan tracing dan testing.
Tapi berbasis psiko tadi.
Jadi kalau nggak ada apa-apa ya nggak harus gitu selalu setiap bulan melakukan testing.
Testing itu kan apa namanya, meskipun pakai antigen lah ya yang lebih murah.
Tetapi itu apa ya, belum tentu cost effective gitu loh ya.
Kalau cost efektifnya rendah, malah apa namanya menguras dana yang tidak perlu, nggak perlu.
Tapi berbasis pada risiko.
Jadi berbasis pada gejala, ya, berbasis pada tadi kontak erat, ya.
Jadi kalau ada kontak erat, ya maka harus dilakukan testing dan tracing tadi.
Nah, jadi tidak selalu harus di random ya.
Jadi random, melakukan random test.
Tidak perlu itu.
Ya, tetapi yang perlu adalah.
Ya, jadi surveillance, pemantauan berbasis risiko. Ya.
Gejala dan sebagainya.
Nah, dan yang penting ya, kalau bisa pemerintah ya itu segera melakukan apa ya penyebaran penggunaan aplikasi atau platform Peduli Lindungi di setiap sekolah.
Meskipun tidak semua harus berbasis HP ya.
Karena bisa saja tanpa HP pun.
Ada teknik teknik teknologi tertentu.
Ya, tidak perlu setiap anak harus membawa HP ya untuk bisa men-scan QR code dari Peduli Lindungi.
Karena Peduli Lindungi itu adalah senjata yang ampuh gitu.
Jadi kalau ada anak ya, kebetulan orang tuanya ada yang positif, berarti dia otomatis kontak erat. Ya.
Ketika data itu ada di Peduli Lindungi, dia tidak bisa masuk.
Tidak.
Setiap hari anak itu harus memindai ya atau melakukan dengan teknologi lain bahwa dia aman atau tidak masuk.
Begitu dia tertulis hitam, ya.
Anaknya merupakan kontak erat karena keluarganya ada yang positif.
Dia tertolak masuk, tertapis.
Sehingga dia harus pulang.
Nah, jadi seperti itu.
Itu kalau betul-betul Peduli Lindungi itu nanti diterapkan di semua sekolah, teknologinya tidak selalu berbasis pada HP ya, karena
Menteri Komunikasi dan Informasi itu menyatakan nanti akan ada teknologi ya khusus untuk sekolah-sekolah yang tidak memungkinkan ya pemindahan untuk menggunakan HP, ya, itu akan ada teknologi tertentu.
Tapi tetap basisnya adalah Peduli Lindungi.
Itu adalah satu cara surveillance yang bisa.

ya sekarang juga sudah banyak dipakai di berbagai tempat ya aplikasi
Dipakai di berbagai tempat ya, aplikasi Peduli Lindungi.
Pak Anton, apakah kemudian di masa mendatang hal ini masuk dalam salah satu strategi?
Ini sedang memang, Mbak.
Jadi saat ini Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi sedang bekerja sama dengan Kemenkes untuk
Nah, ini sedang dilakukan uji coba.
Sedang dilakukan uji coba sistem pendataan baru dengan aplikasi Peduli Lindungi.
Dan memang ini Pak Windu, memang ini yang nanti akan salah satu yang akan kita pergunakan.
Untuk mendeteksi.
Ya, bahwa dan sekaligus memastikan bahwa memang anak-anak yang datang.
Guru-guru yang hadir ke sekolah itu memang dalam kondisi yang memang memenuhi syarat untuk PTM terbatas.
Kapan rencananya Pak Anton, dalam waktu dekat? Apakah sudah bisa digunakan?
Ini sedang berproses. Ini sedang berproses. Insya Allah dalam waktu dekat ini.
Oke, baik. Pak Anton, terima kasih sebelumnya. Pak Windu, terima kasih sebelumnya.
Kita berharap berbagai upaya yang dilakukan ini tidak hanya peran sekolah saja.
Ataupun tenaga pengajar, tapi kita juga sebagai masyarakat untuk sama-sama menjaga kesehatan dan keselamatan anak didik kita.
Terima kasih sekali lagi waktunya di CNN Indonesia Newscast. Selamat malam.
Selamat malam, terima kasih Mbak Kira. Selamat malam.
Pak Windu, terima kasih.
Sih. CNN.
Indonesia Newscast segera kembali dengan beragam informasi lainnya usai jeda.